Piala Dunia ke-21 tahun ini diselenggarakan di Rusia.
Banyak pihak akan dilibatkan dalam mendukung turnamen sepak bola 4 tahunan ini.
Salah satunya adalah para relawan atau volunteer FIFA yang dipilih dari berbagai negara di dunia.
Dan salah satu relawan tersebut berasal dari kota Bandung.
Jessica merupakan salah satu relawan Piala Dunia FIFA 2018 asal Kota Bandung.
Mahasiswa semester 2 jurusan Bahasa Inggris di Sekolah Tinggi Bahasa Asing Bandung ini.
Tak menyangka bahasa yang ia senangi mampu mengantarkannya meraih salah satu cita-cita terbesarnya sejak lama. Jadi awalnya dulu kayak ingin merasa terlibat satu kegiatan yang, aduh apa sih yang kira-kira aku tuh merasa berguna, merasa oh, ternyata aku punya kemampuan yang bisa dipakai sama orang lain. Dan mungkin saat
Itu kan saya belum punya merasa keberanian untuk melakukan hal yang lebih besar. Jadi coba mungkin jadi relawan. Tahun 2016, FIFA membuka kesempatan bagi warga dunia untuk berpartisipasi menyukseskan event FIFA World Cup 2018 dengan menjadi relawan.
Seluruh proses seleksi dilakukan secara online mulai dari registrasi, tes bahasa Inggris, serta wawancara melalui Skype.
Pihak kampus tempat Jessica mengenyam pendidikan merasa bangga dengan prestasi yang dicapai.
Sangat bangga sekali yang bersangkutan punya kompetensi untuk.
Menempati posisi seperti itu.
Sehingga FIFA menjadikan Jessica sebagai volunteer.
Meski sudah terpilih menjadi relawan, FIFA hanya menyediakan tempat tinggal dan tidak menyediakan tiket pesawat dari negara asal.
Serta biaya hidup di Rusia di luar jam kerja.
Ditambah lagi, Jessica harus segera membeli tiket keberangkatan ke Rusia sebelum tanggal 18 April ini.
Sebagai syarat lanjutan keikutsertaannya sebagai relawan FIFA.
Untuk menyiasatinya, kini ia tengah menggalang dana melalui situs kitabisa.com.
Agar kesempatannya menjadi relawan FIFA tidak sia-sia.
Dari total dana yang dibutuhkan sebesar 50 juta rupiah, baru 1,9 juta yang sudah terkumpul.
Selain menggalang dana, Jessica juga melakukan beberapa persiapan fisik, mental, dan mencari informasi mengenai FIFA serta berita tentang sepak bola.
Dari total 176.870.

Hanya 17.040 relawan yang terpilih membantu jalannya Piala Dunia dari 14 Juni hingga 15 Juli 2018.
Andiani Pratiwi, Bandung.